Wakil Presiden Jusuf Kalla membuka peluang pemerintah akan melakukan pemangkasan anggaran belanja kali ini jilid ketiga.
Ini menimbang seretnya penerimaan uang tebusan di program tax amnesty.
Keraguan ini juga merembet ke prospek penerimaan tahun 2017.
Lantas seperti apa potret kesehatan anggaran negara? Kita lihat bersama.
Ini adalah kesehatan negara kita. Kita lihat ini adalah perbandingan postur APBN.
Kita lihat dari penerimaan negara saja. Dalam APBN perubahan 2016, proyeksinya kita bisa menerima 1.786 triliun rupiah yang bisa kita dapatkan.
Dan realisasi hingga saat ini masih sangat sedikit, utamanya kita memang didera oleh penerimaan pajak kita yang memang sangat tinggi ekspektasinya.
Meski kita tahu bahwa gejolak ekonomi global, regional, bahkan di dalam negeri pasti juga terimbas.
Sehingga harus realistis memang pemerintah ketika berhubungan dengan penerimaan.
Karena penerimaan memang sangat.
Berkaitan dengan apa yang terjadi di eksternal dan tidak di tangan pemerintah.
Tapi ketika berbicara mengenai belanja 2.082 triliun rupiah lebih.
Ini artinya pemerintah Indonesia yang mampu mengakomodir, kemudian mengalokasikan dana-dana tersebut akan dibelanjakan seperti apa.
Dan kita lihat ada belanja sendiri sangat besar di 2000 dalam APBNP perubahan 2016 2082,9 triliun rupiah.
Dengan proyeksi pada tahun 2007.
Karena yang penting ketika kita akan melakukan anggaran atau menargetkan anggaran baik itu penerimaan maupun belanja.
Kita sebaiknya memang berkaca pada realisasi.
Jadi bila nanti realisasi tahun 2016 sesuai APBN perubahan seperti apa?
Maka akan terefleksi pada rancangan APBN pada 2017.
Kita lihat dari 1.786 penerimaannya turun menjadi 1.737 triliun rupiah pada 2017.
Lalu pada tahun 2017.
Untuk sisi belanja juga kita mengalami penurunan menjadi hanya 2.070,4 triliun rupiah.
Jadi memang harus berdasarkan realisasi.
Masih ada defisit di sana.
Kita akan ke slide selanjutnya.
Apa yang dilakukan pemerintah ketika ada selisih antara belanja yang lebih besar dibandingkan dengan penerimaan?
Jadi uangnya sedikit tapi ekspektasi atau belanjanya besar ya.
Dan itu akan terjadi defisit.
Bagaimana cara menambal defisit?
Kita tidak bisa tidak, ini adalah fakta.
Keseimbangan primer dan juga ada defisit.
Defisit ini merefleksikan, kita lihat dalam APBNP perubahan 2016.
Jumlahnya adalah 296,7 triliun rupiah.
Nyaris 3 triliun rupiah.
Dan pada APBN 2017 diproyeksi akan semakin tinggi lagi.
Senilai lebih dari 300 triliun rupiah.
Lalu apa yang terjadi kemudian?
Keseimbangan primer ini adalah mencakup apa yang dilakukan oleh pemerintah untuk menutupi pokok utang.
Kemudian juga dengan bunga dari utang tersebut.
Kita lihat pada APBNP 2016, berapa besar sesungguhnya utang Indonesia?
Kemudian juga bunga utangnya sehingga pemerintah harus menggali lubang lagi yaitu 105,5 triliun rupiah.
Pada tahun 2017 semakin tinggi lagi, 111,4 triliun rupiah yang harus dilakukan oleh pemerintah.
Ini mencari hutang baru loh pemerintah kita untuk menutup hutang yang lama.
Berdasarkan teori sebenarnya, keseimbangan primer yang sangat besar tidak sehat.
Karena harusnya ketika kita berutang, kita harus mengalokasikannya untuk kegiatan-kegiatan produktif.
Bukan kita berutang untuk menambal utang lama ditambah bunga.
Jadi itu yang tidak sehat seharusnya.
Tapi tidak ada pilihan lain.
Karena kita berutang, kita punya bunga utang.
Maka pemerintah kita lihat.
Tercermin dengan keseimbangan primer yang akan semakin besar pada tahun 2017.
Tidak ada pilihan lain.
Gali lubang tutup lubang.
Yang penting manajemennya yang baik.
Lalu kita ke slide selanjutnya.
Lalu kekurangan penerimaan 2016.
Kita spesifik untuk bicara mengenai pemangkasan.
Kita lihat pada jilid pertama pada Mei 2016.
Pemerintah sudah memangkas proyeksi ataupun juga realisasi target penerimaan menjadi 50,6 triliun rupiah.
Dan kita lihat 219 triliun rupiah.
Dan kemudian pada pemangkasan jilid kedua pada Agustus ketika itu di tangan Sri Mulyani akan dipangkas 137,6 triliun rupiah.
Dan tidak berhenti sampai di sini.
Tax amnesty akan menjadi sebuah harapan akhir untuk memenuhi kebutuhan likuiditas pemerintah Indonesia.
Ketika nanti itu tidak terrealisasi, maka yang dipastikan oleh Wakil Presiden Yusuf Kala.
Saya rasa kalah lebih realistis ya.
Artinya juga berani mengungkap itu.
Kepada publik, maka dipastikan akan ada lagi pemangkasan jilid ketiga yang jumlahnya diproyeksi bisa mencapai 200 triliun rupiah.
Ketika dipangkas anggaran negara 219 triliun rupiah yang ada angka di situ merupakan shortfall pajak.
Artinya target pajak yang tidak akan terpenuhi.
Sudah pasti tidak akan terpenuhi 219 triliun rupiah, bahkan bisa jadi lebih besar.
Tapi ketika pemerintah melakukan pemangkasan.
Tujuannya memang realistis karena tidak ada penerimaan kok.
Maka mau belanja dari mana? Uangnya nggak ada gitu.
Tapi realistisnya pemerintah juga pasti memiliki resiko.
Ketika penerimaan kemudian dipangkas target penerimaannya, pasti kita harus berhemat.
Ketika hemat, maka akan ada konsumsi yang tersendat.
Ketika ekonomi tersendat, maka yang menjadi topangan ekonomi selama ini adalah konsumsi rumah tangga.
Itu juga akan beresiko terdampak.